Sementara itu, Air Asia telah menonaktifkan sopir bus apron yang salah menurunkan penumpang di terminal domestik dari seharusnya terminal internasional.
Bus apron yang mengangkut penumpang yang baru turun pesawat dari luar negeri seharusnya menurunkannya di terminal internasional.
Ini karena penumpang mesti melewati pintu imigrasi.
Tapi bus apron yang membawa penumpang Air Asia nomor QZ509 dari Singapura malah menurunkan di terminal domestik Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali.
Akibat kesalahan ini, 48 dari 155 penumpang pesawat AirAsia tidak lewat pemeriksaan imigrasi.
Salah satunya malah sempat lolos keluar bandara.
Otoritas bandara menyatakan AirAsia telah menonaktifkan sopir bus apron itu.
Sanksi terhadap driver sudah dilakukan oleh Air Asia sendiri dengan menggrounded driver yang bersangkutan.
Namun sanksi terhadap AirAsia tentunya mengacu kepada hasil investigasi lebih lanjut.
Dan itu akan dilakukan oleh Kementerian Perhubungan dari Jakarta.